Pertumbuhan positif ini menjadi yang pertama karena sejak kuartal kedua tahun 2020, pertumbuhan ekonomi selalu mencatatkan hasil minus secara year on year.
Karena tadi penanganan COVID-nya membaik triwulan 2, mobilitas masyarakatnya juga mengalami perbaikan.